Saya menanyakan kemarin ada kejadian apa di 46.
Terus suami saya sampaikan bahwa Richard menembak Yosua hingga meninggal dunia.
Suami saya sampaikan sudah melapor ke Pak Kapolri.
Bahwa peristiwa itu terjadi karena tembak-menembak antara Yosua dan Richard disebabkan karena Yosua melecehkan saya.
Lalu saya kaget dan saya.

Saya sampaikan kepada suami saya.
Kenapa saya diikut ikut dalam peristiwa tersebut.
Saya menangis, lalu suami saya pergi keluar dari kamar.